Memasuki hari ketiga bulan Ramadan, harga daging ayam di Situbondo dan Sumenep terus meroket.
Tingginya harga membuat daging ayam tak terbeli oleh warga.
Sementara di Tuban, mahalnya harga daging sapi menyebabkan rumah potong hewan sepi aktivitas penyembelihan sapi.
Kenaikan harga daging ayam merata terjadi di seluruh pasar tradisional di Situbondo dalam 3 hari terakhir.
Harga daging ayam yang sebelumnya hanya Rp27.000 per kilogram kini meroket menjadi Rp32.000.
Tingginya harga daging ayam ini membuat warga kemudian tidak mampu membeli daging ayam.
Sejumlah warga pun memilih beralih membeli cakar ataupun kaki ayam, kemudian sayap dan kepala ayam yang harganya jauh lebih murah.
Kalau seperti ini berapa harganya? 30. Enggak. Kalau saya ceker gitu? 7.000. 7.000 cuma ya.
Hal yang sama juga terjadi di Pasar Anom Baru Sumenep.
Di mana harga daging ayam terus meroket, terutama daging ayam kampung yang naik cukup drastis mencapai Rp10.000 per kilogramnya.
Kenaikan harga daging ayam ini karena banyaknya permintaan dan juga mengikuti kenaikan sejumlah harga kebutuhan pokok yang lain.
Naik dari 2.000, sebelumnya dan 30. Kalau ayam kampung? Kampung 80. 80. Naik berapa? Naik.
Sementara di Tuban, harga daging sapi di pasar tradisional terus naik.
Bahkan kini harga daging sapi kualitas baik menyentuh angka Rp110.000 per kilogram.
Sementara daging kualitas rendah masih berada pada kisaran harga.
kondisi ini sangat berdamai
Sampai Rp100.000.
Kondisi ini sangat berdampak pada rumah potong hewan di wilayah Tuban.
Jika biasanya sehari bisa menyembelih 8 hingga 10 ekor, maka kini hanya sampai paling banyak 5 ekor sapi saja perharinya yang disembelih.
Para pedagang daging sapi mengaku sengaja mengurangi stok atau persediaan karena mereka takut tidak laku akibat rendahnya daya beli konsumen.
Kalau sapi itu terlalu mahal, paling tidak itu mundurnya 5 sampai 6 itu aja.
Warga berharap pemerintah segera mengambil langkah strategis untuk mengatasi semakin melambungnya harga sejumlah komoditas utama di pasar sehingga pasar bisa kembali bergairah.
Tim Liputan, Jawa Timur.